Ambisi Tiongkok untuk membangun jalur sutra baru dalam kerangka kerja One Belt One Road atau OBOR.
Dilirik oleh negara-negara dunia sebagai langkah terbesar di abad 21 untuk membangkitkan perdagangan.
Mega proyek yang akan melintasi 65 negara dan menghubungkan antara Asia, Afrika hingga Eropa tersebut.
Akan menelan dana mencapai 8 triliun dolar Amerika Serikat atau senilai 113 ribu triliun rupiah.
Kolaborasi ekonomi terbesar di abad ini akan meningkatkan pengaruh Tiongkok.
Bagi perekonomian dunia lewat jalur darat dan juga laut.
Apa itu jalur sutra baru dan bagaimana pengaruhnya akan kami bahas.
Berikut ini kita lihat, ini dia peta jalur sutra baru yang diprakarsai atau digagas oleh Tiongkok.
Begitu ini akan menghubungkan negara-negara dari mulai Asia, kemudian juga akan kemudian ke Afrika, lalu ke Eropa Tengah begitu.
Dan di sini jalur sutra baru kita lihat juga melewati negara kita, Indonesia pastinya.
Kalau kita melirik sejarah dari jalur sutra sendiri.
Jalur sutra kemudian.
Atau dahulu kala digagas pada 140 tahun sebelum Masehi oleh waktu itu dinasti Han Tiongkok ya.
Dan pada saat itu jalur sutra menjadi jalur perdagangan strategis yang melewati negara-negara penjuru dunia.
Dan juga termasuk Indonesia pada saat itu.
Dan kemudian jalur sutra ini tidak hanya menjadi penghubung antara para pedagang saja.
Tapi jalur sutra juga membawa berbagai ideologi, kemudian penyebaran-penyebaran culture.
Sosial tertentu begitu. Kita tahu bahwa juga kejayaan-kejayaan kerajaan-kerajaan Islam misalnya juga terjadi pada saat.
Atau pada masa pembangunan jalur sutra di 140 sebelum Masehi begitu ya.
Kalau kita lihat jalur sutra baru yang digagas oleh Presiden Tiongkok Xi Jinping ini dimulai sejak tahun 2000.
Nah, diperkirakan jalur sutra baru ini seluruhnya akan menghubungkan negara-negara dari Asia.
Kemudian Afrika dan juga Eropa ini pada tahun 2049 nanti.
Jadi cukup lama waktu yang dikerjakan karena memang tadi ya tidak hanya menghubungkan.
Antara jalur darat saja. Ini kalau kita lihat yang kuning adalah jalur laut begitu ya.
Yang kuning ini, kemudian yang merah adalah jalur darat.
Jadi di sini akan dibangun jalur dari Asia, Afrika dan juga Eropa Tengah.
Tidak hanya darat, laut, tapi juga di sini akan dibangun jaringan utilitas yang akan memberikan jaringan jaringan internet misalnya begitu ya.
Dan juga pipeline atau jalur pipa penghubung antara ya kita tahu negara-negara produsen minyak di sini.
Dan kalau kita melihat dari jalur sutra baru.
Tiongkok ini sendiri, ini memang menjadi gagasan yang sudah atau sedang dibahas saat ini dalam forum Belt and Road Initiative yang saat ini dilakukan di Beijing, Tiongkok.
Dan Wakil Presiden kita Yusuf Kala juga hadir di sana untuk membahas bagaimana kemudian Indonesia akan mengirimkan proyek-proyek apa yang nanti akan ditawarkan pada jalur sutra baru.
Dan memang ini memakan dana besar sekali. Tadi saya sempat katakan mencapai 8 triliun dolar Amerika Serikat. Ini angka yang besar, 8 triliun dolar.
Ini atau kira-kira sekitar 100.
Triliun rupiah begitu ya. Ini besar sekali angka yang dikeluarkan dari jalur sutra baru ini.
Dan memang tidak hanya pendanaannya dari Tiongkok saja, tapi juga negara-negara, organisasi-organisasi internasional termasuk IMF.
Ini sepakat untuk memberikan dana bantuan untuk dibangunnya jalur sutra baru yang menghubungkan negara-negara di berbagai belahan dunia dari mulai Asia, Afrika, juga Eropa.
Tapi kalau kita lihat di sini, Amerika di sini yang tidak ikut dalam jalur sutra baru yang akan digagas Tiongkok.
Dan selesai pada tahun 2049 karena Amerika Serikat sendiri melihat jalur sutra baru ini sebagai ancaman nantinya bagi pertumbuhan ekonomi dunia.
Ini masih dibahas, kalau kita tahu juga sekarang masih berlangsung perang dagang antara Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Di tengah-tengahnya sedang berlangsung forum Jalur Sutra Baru yang juga didukung oleh berbagai negara.
Berbagai negara juga yang tengah konflik juga mendukung dibangunnya jalur sutra baru ini.
Kita lihat selanjutnya, ini tadi sudah jalur darat dan juga jalur laut.
Selanjutnya adalah peta jalur sutra baru, jalur kereta. Jadi tidak hanya lewat.
Darat, laut, tapi juga jalur kereta.
Ini akan menghubungkan dari mulai Tiongkok, kemudian ke Beijing, lalu ke Moskwa, kemudian Warsawa, Hamburg, London, dan juga Madrid.
Tidak terlepas dari jalur-jalur kereta yang akan menghubungkan negara-negara di Afrika dan juga negara-negara di Asia Selatan begitu, atau Asia Timur maksud saya.
Nah, ini juga akan dibangun dan memang di sini nantinya sepertinya tidak hanya jalur kereta, jalur darat, jalur laut saja yang dibangun.
Ini juga akan membuat.
Jalur atau ekonomi baru bagi mata uang Tiongkok renminbi atau kita tahu yuan begitu ya.
Ini juga menjadi akan membuat simpul-simpul ekonomi baru begitu di jalur sutra baru ini.
Jadi kalau kita melihat sendiri posisi strategis Indonesia sendiri ini benar-benar dilewati oleh jalur sutra itu sendiri.
Baik mulai dari yang Asia kemudian menuju Afrika ataupun sebaliknya dari Eropa, Afrika ke Asia begitu.
Letak yang sangat strategis di Jalur Sutra baru ini, dan itu tadi di Jalur Sutra ini berbagai kerjasama ekonomi akan dibangun dan berbagai infrastruktur akan dibangun.
Dan ini memang menjadi salah satu peluang bagi negara-negara dengan ekonomi lemah begitu ya untuk kemudian mendapatkan pendanaan dan juga meningkatkan infrastruktur mereka.
Karena dengan infrastruktur artinya konektivitas akan semakin tinggi, konektivitas yang tinggi tentunya akan mendorong pertumbuhan ekonomi dan juga PDB-PDB terhadap negara-negara yang dilewati oleh.
jalur sutra baru
jalur sutra baru
jalur sutra baru
jalur sutra baru
jalur sutra baru
jalur sutra baru
jalur sutra baru
Kemudian ini menjadi apa ya? Menjadi peluang tadi saya katakan, dan tidak heran bahwa sampai saat ini sudah ada 155 negara yang menandatangani kesepakatan dengan Tiongkok, kesepakatan untuk agree atau setuju dengan pembangunan jalur sutra baru Tiongkok ini.
Negara dan juga organisasi-organisasi internasional begitu ya. Organisasi internasional sampai sejauh ini tercatat sudah ada 174 negara dan juga organisasi internasional.

Berarti kalau misalnya 130 ribu ini artinya 4 kali angka ekspor dari Tiongkok, angka yang dikeluarkan untuk membangun jalur sutra baru.
Dan untuk itu tentu saja Tiongkok tidak memiliki dana atau uang yang diperuntukkan untuk jalur sutra baru ini tidak datang dari Tiongkok saja.
Kita lihat ada Asia Development Bank yang kemudian menjadi penyumbang dana.
Kemudian China Development Bank.
Ada juga Asian Infrastructure Investment Bank.
Asia Infrastructure Bank AIIB di sini akan memberikan suntikan dana sekitar kira-kira 1,7 triliun dolar.
Kemudian kalau ADB atau Asian Development Bank ini 1,73 miliar.
Miliar dolar Amerika Serikat.
Nah, ini kemudian selain itu juga tadi sudah berdasarkan informasi yang kami himpun.
Kira-kira sudah ada 1.000 perusahaan atau korporasi-korporasi yang siap untuk mendanai 56 proyek.
Jadi ada 1.000 korporasi ya yang tersebar dari seluruh dunia begitu.
Yang sudah sepakat untuk mendanai tadi pembangunan jalur sutra baru.
Karena ini menjadi jalur sutra ini akan meningkatkan tadi infrastruktur-infrastruktur tidak hanya jalan, laut, pelabuhan juga lebih tepatnya.
Kemudian jalan kereta dan juga bagaimana pembangunan-pembangunan infrastruktur lainnya.
Internet dan juga bagaimana pipeline tadi itu juga.
Tentunya infrastruktur infrastruktur yang dibangun itu termasuk juga jembatan nantinya akan meningkatkan konektivitas.
Dan tadi saya katakan meningkatkan perekonomian negara-negara yang dilewati sepanjang jalur sutra tersebut.
Tidak hanya perdagangan saja, tapi juga akan ada pengaruh-pengaruh lainnya selain perdagangan.
Tentu saja sosial budaya, culture misalnya ya.
Ini tadi pendanaan-pendanaan dari jalur sutra baru tersebut yang akan tadi selesai pada tahun 2000.
Dampak apa saja bagi 65 negara yang dilewati oleh jalur sutra baru ini?
Kita lihat 35% perdagangan global akan terjadi di jalur sutra ini.
Kemudian juga angka yang akan didapatkan kira-kira mencapai 31% dari PDB global sendiri.
Sementara 62% populasi dunia atau sekitar 3 miliar orang ya.
Diperkirakan akan mendapatkan pengaruh dengan dibangunnya jalur sutra baru ini.

Dunia begitu, dan juga menghilangkan apa yang dinamakan dengan yang saat ini diperjuangkan oleh WTO, IMF adalah trade barriers.
Trade barriers atau tantangan-tantangan perdagangan.
Trade barriers apa saja? Mulai dari perang dagang misalnya, perang tarif ya.
Kemudian juga tax dan juga hambatan-hambatan perdagangan lainnya yang dikeluarkan oleh negara-negara adidaya.
Itu memang menjadi sebuah hak prerogatif khusus.
Bagi negara-negara tersebut dan diharapkan dengan jalur sutra baru ini akan menghilangkan trade barriers tersebut.
Memang digagas oleh Tiongkok, selain memang nanti pengaruh Tiongkok akan semakin besar.
Tapi juga pertumbuhan ekonomi dunia termasuk Indonesia diharapkan akan besar juga.
Nantinya 3 tahun pembangunan dari Belt and Road Initiative ini diperkirakan akan bisa menarik lapangan kerja baru sebanyak 180 ribu orang.
Dan juga pajak juga akan bisa tertarik.
Di sini sekitar 1,8 miliar dolar Amerika Serikat begitu dari jalur sutra baru ini.
Melewati berbagai negara Asia, Afrika, dan juga sampai dengan Eropa Tengah.
Kita lihat pernyataan dari Presiden Tiongkok Xi Jinping.
Kejayaan jalur sutra kuno menunjukkan letak geografis tidak dapat diandalkan jika kita berani melangkah maju bersama.
Kita dapat mengatasi jarak untuk lebih menjalin friendship, berbagai pembangunan, perdamaian harmonis dan juga masa depan yang lebih baik.
Saat ini sedang dilakukan Belt and Road Forum di Beijing, Tiongkok oleh berbagai pimpinan negara, pimpinan organisasi-organisasi internasional dan juga Presiden Tiongkok Xi Jinping pastinya.
Dan memang tadi seperti saya katakan, jalur sutra baru ini tidak hanya serta-merta sebagai jalur perdagangan saja.
Tapi kalau kita melihat sejarahnya pada 140 sebelum Masehi, jalur sutra baru banyak memberikan pengaruh-pengaruh sosial budaya.
Begitu juga pertukaran pertukaran social exchange gitu ya yang terjadi di sepanjang jalur sutra tersebut.
Selain juga yang paling penting adalah menghilangkan trade barriers yang ada sehingga perdagangan bebas yang digagas oleh seluruh dunia ini bisa berlangsung.
Ya, itu tadi Belt and Road Initiative yang digagas oleh Presiden Tiongkok Xi Jinping sejak tahun 2013 dan nanti diperkirakan akan selesai pada tahun 2049.
Indonesia menjadi negara paling letak kita paling strategis tentunya bisa mendapatkan peluang dari dibangunnya jalur sutra baru ini sepanjang Asia, Afrika hingga Eropa.
kita lihat nanti bagaimana apa saja yang nanti kita lakukan
Yang nanti ditawarkan oleh pemerintah Indonesia untuk pembangunan jalur sutra baru ini dan bagaimana nanti dampak signifikan yang dapat kita rasakan dari jalur sutra baru ini nanti mungkin 3 tahun ke depan paling cepat baru mulai terasa dan nanti akan selesai semuanya dibangun pada tahun 2045.